Dia kepala bagian HRD. Terus lu kenapa
Ya, ya. Apa? Ah, Akang, Akang cemburu. Ya iyalah gue cemburu. Lu pan bini gua. Kita baru
Aja kawin, lu udah digaet sama laki.
Laki-laki lain. Kecewa. Dia itu Pak Gusti, HRD kantor ini. Silakan masuk. Santai saja.
Taruh di meja lah, masa taruh di kepala kau.
Santai saja lah, Neng Is.
Kalau di ruanganku ini jangan panggil bapak.
Panggil aku Awang saja.
Supaya lebih bersahaya.
Kekeluargaan lah sedikit.
Jalan Pasar Minggu, Duren 3, Pak. Pasar Minggu?
Jangankan pasar Minggu.
Kau urut dari pasar Senin sampai Sabtu.
Aku tak keberatan.
Entah mengapa, sejak pertemuan pertama kali.
Aku merasakan ada satu getar-getar.
Kalau orang Jawa bilang.
Ya macam itulah.
Musuhin diri aku tadi.
Ismani, lu balik jam segini.
Tapi gue bahagia dah emang hidup gue.
Dapet bini cakep.
Gue sekarang udah dapat kerja, bini dapat kerja.
ismah siapa itu
belum apa apa gue diseliguhin
alhamdulillah gue siap dicintain
Balik sama siapa lu tadi?
Oh, itu Pak Gusti.
Pak Gusti siapa?
Dia kepala bagian HRD.
Terus lu kenapa bisa balik sama dia?
Ya karena rumahnya Sarah.
Jadi dia nganterin aku pulang.
Terus kenapa lu mau?
Cemburu? Ya iyalah gue cemburu. Lu pan bini gue.
Kita baru aja kawin, lu udah digaet sama laki-laki lain.
Akang, dia cuma nganter.
Akang, Akang, Akang.
Lu denger ya?
Gue emang orang susah.
Kita nikah emang kagak sengaja, tapi gue punya harga diri, Ais. Ya, tapi
Gue punya harga diri, gue kagak mau dibeginiin.
Gua kagak percaya sama lu.
Hey.
Jangan macam inilah.
Ibarat tikus sama kucing kayak Tom and Jerry kejar-kejaran.
Tunggu dengar penjelasan aku dulu.
Maaf ya, Pak, tapi saya tuh udah punya suami.
Dan satu pengantin baru.
Gampang lah itu.
Bukan masalah yang besar macam itu.
Kau tinggal kasih talak dari mulai 1 sampai 10 lah.
Talak 10 lah.
Kau kawinlah dengan aku.
Kehidupan kita akan penuh dengan bunga cinta dan bunga bangga.
Yayasan aku ini serius sekali. Aduh. Bapak tuh seenaknya ya.
kau putus enaknya ya
Sama lu.
Ternyata istri yang baik, bini yang setia.
Di kantor lu.
Gue udah salah sangka sama lu.
Eh, sampai ketemu.
Tempelkeun gambarna di semua tempat.
Saya teh.
saya udah ga siap ngambil buku menikah
Buru-buru nikah.
Gue kenal nih. Iya. Bukan yang karyawan Itu kamu kan?
Minum nih, Bang ya, yang segar-segar.
Gue ganteng ya?
Abang bukannya yang dicari-cari itu?
Kok muka gue di wanted ya?
Dan akan diberi hadiah uang sebesar 100 juta rupiah.
Ini pasti si Rindang nih.
Tapi ngemeng-ngemeng harga gue
Juta.
gue juga dikejar kejar
gue juga dikejar kejar
Kang, aduh, kayaknya anak buahnya kamu bisa tahu ini kita di sini.
Si Rindang juga bisa tahu kalau gue pan sekarang ada di sini.
Bisa gawat dah.
Itu Babe Jamil.
Tahu dari kembarannya itu pasti. Aduh, kumaha tuh.
Selebaran juga gue ada.
Orang muka gue nu, tulisannya wanted.
Gue juga bisa ketahuan sama si Rindang.
Berarti kita tuh harus ngacir lagi gitu.
Kenapa kita jadi pengantin ngacir mulu ya?
Gue juga kagak bisa mikir sekarang.
Gue udah capek.
Mendingan sekarang kita istirahat dulu yuk.
Habis gono baru kita mikir lagi.
Ada orang kagak sih di dalam? Hah?
Pintunya kagak dibukain juga, Tuan.
Kayaknya jalan atu-atunya kudu didobrak juga nih, Tuan.
Bener-bener lu bertiga mah kelewatan ya.
Dasar kagak punya otak lu.
Ketimbang dobrak aja masih mau lapor sama gua.
Satu, dua, tiga.
Kan kita mau dobrak.
Nggak ngerti apa ini rumah gue.
Ente nih yang punya kontrakan kumuh nih.
Sombong banget punya kontrakan kumuh kayak begini lo.
Lo jadi yang nyuruh anak buah lo dobrak rumah gue? Iya.
Ada kapal menepi di Bugis.
Gua si Kamal.
Lakinya si Ois.
Lo suaminya si Eis.
Eh, asal lo tahu ya.
Si Eis itu pengantin baru.
Kayak cucian seminggu belum dicuci.
Eh, kucing buduk dengerin.
Lakinya tuh gue.
Lo mau lihat buktinya lo?
Siapa nih yang difoto?
Gua lakinya si Ois.
Berarti si Rangga sama Eis.
Kumpul kebo dong.
Kudu kita gerebek, be.
Lupa deh dasar bego.
Cepat kejar, cuy.
Kabur, ayo cepet, cepet, cepet.
Mana tuh bocah?
Nyusahin aja dah tuh bocah dah.
Lo ke kanan.
Gua ke depan.